Kasus megakorupsi KTP elektronik yang melibatkan pejabat tinggi negara.
Mendapat perhatian besar dari masyarakat.
Perjalanan kasusnya menjadi sorotan media dan masyarakat.
Yang menantikan akhir dari perjalanan kasus.
Yang merugikan negara sampai 2 triliun lebih ini.
Saya tahu kasus iktp itu merugikan negara 2,3 triliun rupiah.
Sederhananya kalau menurut saya itu kasus itu jahat banget.
Karena harusnya itu kan punya rakyat ya.
Optimis sih akan terbongkar.
Cuma ya mungkin prosesnya agak lebih panjang dan lebih lama.
Agak pesimis sih dengan kasus ini karena.
Karena melibatkan banyak orang yang emang ada di elemen-elemen penting pemerintahan.
Jadi kayak bakal panjang dan kayaknya nggak berkelanjutan mungkin. Alhamdulillah ya.
Mengagetkan berita ini adalah banyak-banyak nama-nama yang disebutkan di situ.
Yang ternyata tadinya orang baik, tapi ternyata kita tidak pernah tahu.